Yang tadi siang benerin motornya, katanya sih rusak lagi. Wah, Padahal dia teh mau pulang kampung, tapi gimana atuh nya? Ari kamu jawab apa? Ya saya tolak atuh Dadang. Sudah malam ini teh.
Ah, ya udahlah Sardung, ini kan udah malam takbiran juga.
Tahun lalu aku masih melewatkan takbiran bersama.
Dengan penuh kebahagiaan.
Ngelamun sih kamu? Mah, waktu mama antarin makanan ke Mas B gimana reaksinya? Terus waktu mama bilang Adriana itu masih sakit gimana? Waktu
Mama datang sih Be menyambut baik ya. Dan waktu Mama bilang Mama bawa makanan buatanku.
Adriana, be terdiam. Mungkin dia.
Tapi mama yakin sih Adriana, kalau di dalam hatinya Be yang paling dalam.
Pasti dia sangat mencintai kamu dan rasa cintanya masih besar.
Cuman masalahnya mungkin saat ini dia masih gengsi atau mungkin masih terpengaruh sama anak natchkal.
Bisa jadi kan.
coba aku wa sama sp aja deh
Aku di sini sendiri, sepi menendam rindu.
Hidup aku terasa hampa. Aku merasa tak yakin apa ini hidup atau bukan.
Aku nggak tahu harus melangkah ke mana. Nggak tahu harus bersandar pada siapa. Nggak tahu harus bagaimana.
Yang aku tahu.
Aku selalu mencintaimu, Mas.
Be.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Habis nyuci seabrek-abrek capek bener ya.
Ya elah, ini ruangan masih kotor begini lagi, nggak disapuin, nggak diberesin.
Si Meli kelayaban mulu sih ya, bukan bantuin orang di rumah.
Kenapa sih?
Aduh, ini rumah apa balata, mau lebaran, pembantu pakai pulang kampung segala.
Kan gak punya pembantu.
Udah tahu gak punya pembantu tuh.
Bukannya ikut beresin rumah, belum masak ketupat, belum masak apa anda tuh buat Lebaran.
Sedih banget sih sendirian di rumah.
Capek sih banget.
Aduh, Meli pulang kene.
Kasian apa? Mama sendirian di sini.
Mau Lebaran ini sepi bener ya.
Bawa-bawa deh tuh cacing kremi ke sini dah biar rame-ramean dikit.
Biar ada omelan dikit apa gimana gitu dah.
Gak apa-apa dah, rela ikhlas.
asal jangan sendirian
Asal jangan sendirian begini.
Buset dah, elah.
Ya Allah, sedih amat.
Papi, gimana waktu itu Papi ketemuan sama Mondi?
Sayang, kenapa sih kamu begitu bersemangat ingin mendengar beritanya?
Ya iyalah, Pi, aku semangat.
Ya aku kan pengen cepet-cepet tunangan sama Mondi.
Sayang, sebaiknya lupakan Mondi.
Tapi kenapa, Pi?
Mondi gak baik buat masa depan kamu.
Nanti papi akan carikan cowok yang lebih keren, yang lebih segalanya dari Mondi.
Kok Papi tiba-tiba berubah pikiran kayak gini sih? Kenapa sih, Pi?
Mondi menemui papi. Seperti orang mabuk begitu.
Dan gak ada sopan-sopannya sama papi.
Papi gak suka, Bella.
Masa sih Beb Mondi kayak gitu?
Bella, Papi lihat sendiri dan dengar.
Kayaknya Mondi pasti sengaja deh ngelakuin itu biar papi ilfil.
Sayang, sudah lupakan Mondi, ya.
Tapi Mondi itu bukan tipe orang kayak gitu.
Dia sengaja kayak gitu biar papi tuh ilfeel sama dia.
Masa Mondi ngelakuin itu?
Iya, Pi, Mondi tuh gak mungkin kayak gitu.
Papi, pokoknya kalau papi sayang sama aku.
Papi usahain gimana pun caranya biar aku jadi sama Mondi.
Ya sayang, Papi akan usaha terus.
ntar ya pi
Ya, kita jalan-jalan keliling-keliling yuk, lihat orang takbiran.
Ayo, ah, tapi izin dulu sama ibu sama abah ya.
Abah, Teteh, punten sih.
Saya mau jalan-jalan keliling-keliling lihat orang takbiran.
Begini, Abah, saya jalan-jalannya tidak sendirian.
Sama Teh Iya.
Ada telepon. Assalamualaikum.
Aduh, Pak, maaf, punten pisan tidak bisa.
Ini sudah malam atuh, Pak.
Ya udah, Pak, ya. Maaf ya, Pak.
Eh, Sardung, telepon dari siapa?
Ini, Ding, pelanggan yang tadi siang benerin motornya.
Katanya sih rusak lagi.
Ari kamu jawab apa?
Ya saya tolak atuh Dadang.
Sudah malam ini teh.
Ya udahlah Sardung, ini kan udah malam takbiran juga, dia pasti mau pulang kampung.
Kesian kalau dia sampai motornya rusak nggak bisa pakai pulang kampung.
Mendingan malam takbiran ini diperbanyaklah pahala kamu lah. Ini kan gudangnya pahala.
Udahlah, hajar lah.
Ya nggak apa-apa tuh.
Sebentar tuh saya telepon lagi.
Ya pahala. Assalamualaikum.
Siap, saya meluncur sekarang sekarang.
Tuh sekarang saya tanya ini pahala di dunia apa di akhirat saya tanya.
Ya dunia akhirat atau apa?
Bener ya.
Teh ya, saya minta maaf ini mas sekali lagi.
Iya, gak apa-apa.
Ya, mudah-mudahan tahun depan kita ketemu lagi sama malam takbiran.
Terus kita bisa jalan-jalan ya.
Allah, amin.
Saya mau pamit dulu.
Ah, tuh Abah.
Teh manis mah.
Abah jadi montir saya aja gimana?
Ada yang rusak itu emang.
Jadi azab di dunia apa di akhirat, Abah? Nah, Azab. Kalau azab.
Asal di dunia.
Nah, ini dia.
Iring-iringan takbir anak aja udah dekat.
Mending kita ke sana yuk.
Masuk.
gue taruh dia